Inisiatif sendiri terus.
Ini kan handphone handphone saya juga kan sekarang.
Mau saya simpan mau enggak itu urusan saya, bukan urusan kamu.
Gayanya Kiki sampai kayak begitu.
Jadi gini, dulu tuh aku sama Mas Al.
Aku pernah bikin surat perjanjian sama dia.
Mama tau gak?
Surat perjanjian, surat perjanjian.
Surat perjanjian itu di mana aku ngasih waktu ke Mas Al.
Dalam waktu singkat, aku akan buat masalah untuk jatuh cinta.
Nah, pakai surat perjanjian itu kalau misalkan.
Mas, aku tidak bisa membuat Mas Al jatuh cinta, aku akan mundur.
Tapi kan Al amnesia, bukan kayak dulu.

Ngelakuin hal yang sama aja kayak dulu.
Momen-momen yang sering aku lakuin sama Mas Al.
Mungkin aja dengan aku ngelakuin itu.
Masalah akan jatuh cinta lagi apa enggak itu.
Itu semua Mas Al yang tahu.
Tapi aku cuma berusaha semaksimal mungkin untuk buat Mas Al balik.
Ya, kita kan mesti coba segala macam cara.
Kan kamu yang tahu.
Untuk membuat Al jatuh cinta lagi sama kamu.
Ya, kira-kira gitulah, Mas, ceritanya.
Pokoknya Mas Al kebayang lah.
Nah, kalau masalah ini nih Mas Al.
Mas Al sama persis kayak Kiki.
Iya, Pak.
Saya ke sini untuk mengantarkan ini buat Bapak.
Jadi tadi Bu Andin minta saya untuk membelikan HP ini.
Udah saya aktifkan juga.
Andin yang punya inisiatif untuk beli ini.
Bu Ani juga minta saya untuk mengisi.
HP Bapak dengan foto dan video yang Bapak kirim waktu itu ke saya dan Bu Andin.
Kiki masuk ke dalam dulu ya.
Kan ada tamu mau Kiki bikinin.
Boleh jangan mepet-mepet ya, Mbak Jess.
Jadi harus transit ke Singapura atau memang harus ke Bali dulu ya?
Gak akan bisa terjadi dong.
Minta tolong sama siapa ya?
Selamat jalan ya.
Pembicaraan tentang bisnis.
Nggak bisa dilakukan.
Tadi waktu telepon kakak.
Kak. Aku nggak bisa cerita.
Apa yang sebenarnya terjadi.
Aku cuma bisa cerita soal keseharian aku aja.
Aku gak bisa bilang kalau sebenarnya.
Karir aku lagi bermasalah di sini.
Sal ngechat aku.
Padahal aku datang ke Jakarta buat Sal.
Tapi dia malah balik.
Kalau dia pergi hari ini.
Sakit banget hati aku rasanya.
Aku gak mau putus dari Sal.
Aku benci banget sama semua ini.
Aku benci sama Elsa.
Kenapa sih Elsa harus pengaruhin aku?
Sampai aku tuh benci sama keluarga Pondok Pelita.
Assalamualaikum Tante Rosa.
Kamu sehat ya?
Mama baru ketemu lagi nih sama Jessy.
Handphone yang Ibu minta sudah saya serahkan ke Pak Al.
Ya, data-datanya udah dipindahin semua ya.
Kalau foto sama video itu terganggu buat kamu, Mas.
Dihapus aja.
Aku bantu hapusin ya.
Inisiatif sendiri terus.
Ini kan handphone handphone saya juga kan sekarang.
Mau saya simpan mau enggak itu urusan saya, bukan urusan kamu.
Aku siap-siap dulu deh, aku mau jemput Rena dulu.
Gak usah, Mama tadi udah minta tolong driver untuk jemput Rena. Udah jalan juga lagi ya. Udah, stay here.
Aku nggak tahu harus ngelakuin apa lagi agar terhindar dari rasa canggung ini.
Aku merasa jadi serba salah.
Kamu kenapa sih?
Enggak, tiba-tiba Sal ngabarin kalau dia harus balik ke Aussie, Ma.
Sekarang bingung.
Kalau bukan Sal, aku harus minta tolong sama siapa ya?
Ya udah no, ini berarti bukan rezeki kamu.
Dapat bantuan dari Sal ya.
Kamu harus ikhlasin itu.
Waktu itu kan mama pernah telepon Ibu Rosa.
Mama pernah bicara masalah perusahaan kamu.
Gimana kalau mama minta tolong lagi aja ke dia?
Ya gak enak lah, Ma.
Mama kan tahu sendiri.
Al tuh baru balik, baru ditemuin.
Dan kondisi Al sekarang itu amnesia, Ma.
Pasti mereka lagi fokus gimana pemulihan Al.
Dan gak mau diganggu soal bisnis bisnis kayak begini, Ma.
Ya, terus gimana dong, No? Mama harus bantu apa untuk kamu?
Mama tetap kepikiran kok masalah ini.
Elsa kan waktu itu pernah ke kantor.
Dia sempat nawarin.
Apa aku minta tolong ke Elsa?
Ya, nggak ada salahnya kamu coba aja, no.
Kau pasti mau minta bantuan aku kan?
Pasti perusahaan kamu sudah benar-benar jatuh.
Dan sekarang kamu minta bantuan sama aku.
Sudah nggak punya istri.
Ditambah Reina udah kembali lagi dengan papahnya.
Kamu sudah benar-benar jatuh, Noh.
Jangan belagu sama aku.
Kalau minta bantuan, minta bantuan aja.
Dan lihat sekarang.
Kamu ngemis kan sama aku?